Belum juga terungkap siapa pelaku dan tokoh di balik penyiraman Novel.
Kuasa hukum Novel menduga ada kejanggalan dan hambatan dalam pengungkapan kasus.
Selain proses pengungkapan, anggota Komisi 3 Arsul Sani justru mendesak KPK terbuka.
Soal biaya yang dihabiskan untuk perawatan Novel selama ini.
Desakan penuntasan kasus penyerangan Novel Baswedan terus ditagih oleh para pegiat anti korupsi.
Kejahatan yang terjadi dinilai bukan kriminal biasa.
Saat mengetahui kejadian yang dialami Novel pada 11 April 2017.
Presiden pun menyatakan bahwa ini merupakan tindakan brutal dan kriminal.
Presiden pun menekankan bahwa kasus ini adalah urusan kepolisian yang harus dipecahkan.
Namun, 11 bulan telah berlalu, pelaku penyiraman air keras belum juga terungkap.
Muncul seruan pembentukan tim gabungan pencari fakta, tapi belum terrealisir.
akhirnya komnas ham membentukkan kejahatan yang terjadi
Memantau kasus Novel dan melakukan pemanggilan serta meminta keterangan dari Novel Baswedan.
Pemanggilan ini membuat pihak Novel berharap keterangan yang diberikan pada pihak Komnas HAM.
Mampu mempercepat proses pengungkapan ini.
Untuk memberikan keterangan atas panggilan dan permintaan keterangan dari Komnas HAM.
Tentunya kita mengharapkan yang disampaikan akan menjadi suatu hal yang baik.
Untuk mendukung tugas-tugas kepolisian dalam rangka mengungkap fakta-fakta yang ada.
Sejauh ini kuasa hukum Novel Baswedan, Yati Andriani,
Menduga ada kejanggalan dan hambatan dalam proses pengungkapan kasus ini.
Sedang para pegiat anti korupsi menilai penuntasan kasus teror ke Novel.
Menjadi ajang pertaruhan reputasi kepolisian.
Namun saat banyak yang mendesak kasus segera terungkap.
Anggota Komisi 2 DPR RI, Arsul Sani juga meminta hal lain.
Dalam cuitannya, ia juga menuntut KPK untuk menjabarkan.
Biaya yang telah dihabiskan untuk perawatan Novel Baswedan.
Keadilan masih belum berpihak kepada Novel Baswedan.
Bulan berlalu, kasus penyiraman air keras terhadap Novel masih gelap.
Ada satu pintu terbuka, yakni pembentukan tim pemantau kasus penyiraman Novel dari Komnas HAM.
Jalan berliku Novel, kami akan bahas dengan beberapa narasumber.
Sudah hadir di studio Algifari Aksa, kuasa hukum Novel Baswedan.
Mas Givari, selamat malam.
Terima kasih sudah menyempatkan waktu hadir ke studio kami.
Dan ada juga Kombes Pol Argo.
Yuwono, Kabid Humas Polda Metro Jaya, tersambung melalui telepon.
Pak Argo, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Dan berikutnya ada Khairul Anam, Komisioner Pengkajian dan Penelitian Komnas HAM.
Juga melalui sambungan telepon.
Mas Khoirul? Oh, rupanya belum tersambung melalui telepon.
Jadi narasumber kami baru dua, Mas Givari dan juga Pak Argo ya dari telepon.
Saya ke Mas Givari dulu yang.
Selasa kemarin apa saja yang pertanyaan dihadirkan, ditanyakan oleh Komnas HAM?
Kemudian bagaimana suasananya pada saat itu terjadi?
Penggalian informasi? Ada sekitar 23 pertanyaan yang diajukan oleh Komnas HAM Selasa kemarin.
Dan proses permintaan keterangan ataupun pemberian keterangan berlangsung dari jam 2 siang sampai jam 9 malam.
Dan itu terkait dengan kronologis peristiwa yang dialami oleh Mas Novel.
Baik itu sebelum maupun.
Ketika peristiwa dan juga sesudah.
Dan juga bagaimana proses hukum yang dihadapi oleh Mas Novel saat ini.
Baik dia sebagai korban kekerasan ataupun dia sebagai terlapor.
Oke, yang menarik ada kemudian pernyataan soal.
Disampaikan ternyata memang tidak hanya Novel sebenarnya yang diincar.
Dikatakan ada dua penyidik KPK juga yang ternyata mendapat rangkaian serangan yang sama.
Itu diungkapkan pada saat itu.
Kenapa baru diungkapkan?
Kenapa kemudian baru terungkap di Komnas HAM ini, Mas Givari?
Sebenarnya serangan terhadap penyidik ataupun staf KPK itu sudah diungkap juga oleh beberapa media.
Tapi tidak sampai viral.
Dan data yang kami punya ada sekitar 9 orang yang kena serangan.
Total 9.
Kami tidak tahu, mungkin lebih jika kita tanyakan kepada.
Dalam kurun waktu?
Dalam kurun waktu sejak 2015 mungkin ya.
Dan menariknya ada dua orang lain yang juga diserang dengan menggunakan entah itu air keras ataupun soda api.
Soda api juga merupakan bagian dari air keras.
Jadi air keras ini bukan hanya kepada Mas Novel ataupun individu dia, tapi juga terhadap yang lain.
Artinya bisa jadi ini ada keterkaitan juga.
Gitu. Ini jadi modus standar untuk menyerang beberapa orang.

Kondisi teman-teman penyidik KPK yang lain selain Mas Novel?
Mereka bukan diserang fisiknya, tubuhnya secara langsung.
Tapi bendanya misalnya mobilnya ataupun rumahnya seperti itu.
Jadi tidak sefatal yang dialami oleh Mas Novel.
Dan saya lagi-lagi menjelaskan kepada teman-teman, juga teman-teman media, yang dialami oleh Mas Novel ini bukan hanya teror ataupun serangan kekerasan.
Tapi ancaman pembunuhan.
Karena faktanya ada beberapa kasus di Indonesia.
Ataupun di tempat lain bahwa siraman air keras itu bisa mematikan, bisa membunuh seseorang.
Jadi bisa jadi ini menurut kami ini adalah percobaan pembunuhan. Gitu.
Apa yang kemudian dijanjikan oleh Komnas HAM pada saat itu berlangsung? Tentang
Tentang pembentukan tim pemantauan ini?
Komnas HAM tentunya tidak bisa menjanjikan.
Dia hanya bisa bertindak sesuai mandat.
Tapi ada harapan dari Novel Baswedan.
Yang disampaikan oleh Novel Baswedan di akhir pemeriksaan kemarin.
Harapannya adalah kasus ini bisa faktanya bisa terungkap.
Walaupun Komnas HAM bukanlah penegak hukum yang nanti akan membawa kasus ini lebih lanjut.
Kedua, orang yang melakukan kekerasan ataupun ancaman pembunuhan seperti yang dia alami itu tidak lagi mengulang tindakannya.
Dan yang terakhir adalah orang menjadi merasa aman ketika bergerak di sektor.
Jika ini tidak diungkap, faktanya orang-orang akan menjadi takut.
Ini tidak hanya akan dialami oleh penyidik atau Jurnalis. dengan saya gitu misalnya.
Bisa juga ke pengacara publik seperti saya ataupun warga biasa yang concern dengan pemberantasan korupsi.
Oke, kita sekarang ke Pak Argo dulu.
Kita menanyakan progres penyidikan kasus penyerangan Novel Baswedan.
Karena kebetulan sekali pada pagi hari.
Siang tadi ketika RDP di DPR dengan Komisi 3 juga ditanyakan soal hal itu ya Pak Argo ya?
Ya, tentunya bahwa setiap saat kita ada progres.
Kita kan sudah ada tim dari KPK yang ikut bergabung dengan tim penyidik dari Polda Metro Jaya.
Dan ada suatu ruangan tersendiri yang kita sudah memberikan apa yang sudah kita lakukan ya.
Hari per hari sudah kita sampaikan secara mendetail apa yang diperlakukan.
Dan apabila ada informasi maupun ada informasi tambahan dari penyidik KPK yang bergabung dengan penyidik.
Polda Metro Jaya, kami selalu menunggu.
Kami selalu menunggu informasi-informasi yang nanti bisa kita gunakan untuk mengungkap siapa pelaku yang melakukan penyiraman itu.
Kita terbuka kok, kita transparan.
Tapi tidak akan mengikuti.
Semuanya kita open, semua jadi kami.
Pun tahu dari tanggal 11 April sampai sekarang apa yang kita lakukan.
Semuanya sudah kita buka.
Kemudian tadi juga Kapolri menekankan sudah ada hampir ada seratusan penyidik yang dilibatkan dalam proses ini, Pak Argo.
Tapi kemudian publik bertanya-tanya kenapa lambat, apa hambatannya, Pak Argo?
Ada beberapa kasus juga yang lambat juga yang kita lakukan, kita sidik.
Walaupun banyak yang belum terungkap.
Kasus pembunuhan pun juga belum terungkap.
Kasus Myanmar bom molotov baru terungkap sampai sekarang ya.
Kalau yang ini hambatannya apa, Pak Argo?
Yang ini untuk kasus penyerangan Novel hambatannya apa saja?
Dalam suatu rumah, kalau kecurian rumah itu, yang punya rumah diminta keterangan tidak atau yang jaga rumah misalnya.
Misalnya lewat dari mana pintunya, kemudian apakah apa ada yang diambil apa, kan gitu.
Kemudian terus lewat mana jam berapa itu.
Jadi sampai sekarang kita secara persis kita juga belum mendapatkan keterangan dari Novel gitu ya.
Apakah dia merasa ada menangani suatu kasus yang kasus besar misalnya gitu.
Ada yang pernah dia dibuntuti, dia merasa was-was.
Kita belum mendapatkan itu.
Kita tidak masalah, tapi tetap kita berkomitmen untuk tetap berupaya untuk mengungkap siapa pelakunya.
Ada ganjalan karena keterangan yang belum sempat didapatkan, Mas Givari?
Saya klarifikasi statement dari Pak Argo.
Kesannya Novel tidak kooperatif dan belum mendapatkan berbagai keterangan dari Novel.
Sementara saya sebagai saksi ataupun orang yang mendampingi Novel sendiri di Singapura ketika.
Saya tidak mengatakan kooperatif ya. Saya tidak mengatakan kooperatif ya.
Iya, tadi kan ada katanya.
Saya tidak mengatakan kooperatif, Mas.
Oke, saya akan menjawab.

Tidak ada informasi yang tidak diberikan oleh Novel ataupun tadi detail-detail yang Pak Argo sampaikan tidak disampaikan oleh Novel.
Saya klarifikasi sekarang bahwa itu sudah disampaikan semua oleh Novel.
Dan itu Pak Argo bisa mengecek BAP di Singapura yang total halamannya mungkin 9 sampai 10 halaman.
Dan saya bertiga, ada Direktur Kontras, ada Direktur Lokataru ketika itu yang mendampingi Novel.
Jelas bahwa Novel menyampaikan dia jalannya lewat mana.
Dia mendampingi kasus apa saja.
Dia menjawab seluruh pertanyaan.
Saksi-saksinya siapa saja.
Sesuai dengan hal yang ditanyakan.
Yang tidak dijawab oleh Novel hanyalah pertanyaan mengenai siapa jenderal yang terlibat.
Karena Novel berkomitmen bahwa dia akan menyampaikan nama siapa yang terlibat tersebut di TGPF.
Karena dia merasa jeruk kok makan jeruk gitu.
Ketika apakah bisa polisi mengungkapkan kasus yang di mana diduga jenderal polisi juga terlibat di sana.
Tapi memang kan polisi sebenarnya juga menunggu Novel sebenarnya sepulang dari Singapura kan ada rencana untuk pemanggilan.
Tapi kemudian Novel mengatakan harus menyesuaikan dengan kesehatannya dulu.
Ada operasi yang rencana akan dijadwalkan.
Jadi tapi setelah ini apakah kemudian benar Mas Novel juga akan bersedia bertemu dan diperiksa secara terbuka?
Saya rasa Mas Novel selalu bersedia.
Ketika di Singapura kemarin juga di pertanyaan di statement.
Pertama ketika BAP adalah apakah Anda sehat? Novel menyatakan saya sakit.
Tapi saya bersedia untuk diperiksa walaupun ada tiga hal.
Kepolisian ketika itu Novel sendiri belum menerima surat pemanggilannya, mungkin lewat KPK atau yang lain.
Kedua, tidak ada koordinasi kepada otoritas tempat.
Ketiga, tidak ada koordinasi kepada dokter, tapi Novel kooperatif gitu.
Nah, 4 bulan pertama Novel di Singapura dia rawat inap.
Di rumah sakit, artinya kan tidak bisa diperiksa menurut hemat saya.
Kemudian 2 minggu setelah keluar rawat inap, ketika ada permintaan atau permohonan dari polisi, ayo kooperatif atau apa, Novel langsung bersedia diperiksa dan kita dampingi.
Jadi Pak Argo, kalau misalnya sekarang menunggu kesehatan Mas Novel, kapan kira-kira rencana pemeriksaannya?
Yang terpenting bahwa kita tetap ya, tetap komitmen.
Kita tetap dengan beberapa informasi yang akan kita kumpulkan dari masyarakat.
Tidak masalah, siapa pun yang menginformasi, kita tetap akan menampungnya.
Dari Permas itu nanti akan kita evaluasi berkaitan dengan kasus tersebut.
Tidak masalah. Dan kemudian untuk pemanggilannya nanti penyidik yang lebih tahu, komitmen penyidik seperti apa, apa akan diagendakan demikian.
Pak Argo, sebenarnya adakah progres dari hasil pemeriksaan atau hasil terakhir yang dirilis oleh kepolisian?
Sampai bulan ini dari pemeriksaan sudah ada 68 saksi, ada 90-an toko kimia yang dimintai keterangan dicek, ada 38 CCTV yang dilihat. Sudahkah ada progres?
Ya tentunya kita kalau misalnya mentersangkakan orang, kita akan sesuai dengan alat bukti dan fakta hukum di lapangan ya.
jadi kita tetap mencari

Ada yang saksi yang sudah kita lakukan pemeriksaan, kita juga dari alat bukti yang lain.
Kita tetap tetap. Ya.
Pak Argo, mohon maaf sayang sekali kami agak sulit mendengar suara Anda.
Mungkin nanti kami akan bisa kembali menghubungi Anda jika sinyal teleponnya sudah baik.
Saya ke Mas Givari lagi. Mas Givari, sebenarnya dengan satu pintu terbuka dari Komnas HAM ini, apakah Mas Novel sudah cukup terobati?
Rasa apa ya, kegalauannya, kegundahannya?
Saya rasa itu harus ditanyakan ke Mas Novel sendiri. Yang jelas dia.
Tapi Anda kan selalu bersama Mas Novel, mungkin Mas Novel bercerita.
Ya, yang jelas dia punya harapan, punya optimisme bahwa Komnas HAM bisa bekerja dengan baik sesuai mandatnya dan mengungkapkan fakta-fakta yang ada.
Dan pelanggaran-pelanggaran HAM apa saja yang terjadi terhadap dirinya.
Karena kita menyatakan kepada Komnas HAM bahwa ini terkait hak atas rasa aman seorang warga negara.
Dia diancam diteror, kemudian disiram air keras dan terancam meninggal gitu.
Dan kemudian dia adalah warga negara yang punya hak atas rasa adil, punya right to fair trial yang di mana kasusnya sudah 11 bulan yang belum selesai.
Dan dia tahu sebagai seorang penyidik dia seharusnya penyidik bertindak seperti apa, tapi tidak dilakukan demikian gitu.
Jadi dia paham betul bahwa ini ada undue delay ataupun ada mungkin.
Ketidakmauan dari institusi lamanya untuk mengungkapkan kasus ini.
Dan menyambung kepada tadi fakta-fakta bahwa ada serangan-serangan terhadap penyidik yang lain ataupun staf KPK yang lain.
Ternyata kasusnya juga tidak selesai gitu kan.
Dan 2015 contohnya terhadap dua orang yang tadi saya katakan sudah 2 tahun, hampir 3 tahun.
Tapi itu juga tidak selesai dan tidak jelas progresnya seperti apa.
Apakah juga polisi menyampaikan terus kepada KPK?
Ataupun si korban. Dalam kasus Novel Baswedan, Novel sebagai korban tidak ada di update mengenai kasusnya.
Progresnya tidak pernah ada update. Bahkan.
Bahkan mungkin menunggu dari media.
Ya, tim advokasi meminta SP2HP tidak diberikan.
Dengan alasan SP2P, surat pemberitahuan perkembangan hasil penyidikan itu diberikan kepada pelapor.
Yaitu tetangga, karena yang melapor di Polsek.
Padahal yang menjadi korban adalah Novel Baswedan.
Oke, sekarang kita jeda dulu, nanti setelah ini kita kembali bahas soal.
Wajar sebagai warga negara biasa, Mas Novel kemudian menaruh ketidakpercayaan.
Atas kasus yang saat ini sedang menimpanya dan atas penyelesaian kasus ini kembali ke TGPF.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Kami sampaikan kembali pernyataan Kapolda Metro Jaya yang telah membentuk satuan tugas atau Satgas khusus.
Beranggotakan lebih dari 100 penyidik untuk menangani kasus penyiraman terhadap Novel Baswedan.
Menunggu untuk bertemu dengan Bapak Presiden untuk menuntaskan.
Saya membentuk satuan tugas khusus untuk penanganan kasus Novel ini dengan membentuk 166 penyidik.
Yang khusus mengerjakan kasus ini.
Selain itu, kasus ini juga kami diperiksa dan diawasi secara internal dari jajaran Irwasum.
Dan.
Kadif Propam.
Selain itu dari eksternal, Ombudsman dan Kompolnas juga mengawasi kita.
Dan bersama teman-teman KPK, penyidik-penyidik jajaran Polda Metro Jaya juga bekerja sama.
Dengan tim teknis dari KPK.
Sampai hari ini kami telah meriksa 68 saksi.
CCTV yang kita bekerja sama dengan AFP untuk menganalisis.
Lalu 91 toko kimia yang sudah kita lakukan pemeriksaan.
Kami kembali melanjutkan dialog pada malam hari ini masih bersama Mas Givari.
Kuasa hukum Novel Baswedan di studio.
Dan juga dari luar studio melalui sambungan telepon Pak Argo Yuwono, Kombes Pol Argo Yuwono.
Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Halo, sudah tersambung kembali.
Pak Argo, adakah tenggat yang kemudian disepakati oleh sesama teman-teman penyidik di Satgas itu?
Orang itu untuk menyelesaikan kasus ini, Pak Argo?
Ya tentunya semua bekerja ya.
Itu kan mulai dari Polsek.
Polsek, Kamtibmas, Polsek.
Ya. Kemudian mulai dari Polres, ya, sampai dari Polda.
Dan di backup juga dengan Mabes Polri.
Dengan peran yang berbeda-beda.
Kita mengumpulkan semua informasi-informasi yang ada di masyarakat.
Kita juga sudah membuat hotline yang sudah kita lakukan.
Sehingga kita lebih mudah masyarakat ingin memberi informasi.
Oke, termasuk juga dengan pihak KPK, Pak Argo?
Kita pun juga setiap saat, setiap.
Progres kita sampaikan ya.
Saya sampaikan kepada penyidik KPK.
Pada pimpinan KPK pun kita sampaikan progresnya.
Oke, jadi sekarang kuncinya.
Kalau saya berupaya menyimpulkan ini terakhir Pak Argo untuk Anda.
Jadi sekarang kuncinya semua ini akan bisa semakin jelas.
Setelah polisi bisa kembali memeriksa Novel Baswedan, begitu?
Tidak hanya itu saja ya.
Target tetap ya.
Dengan informasi-informasi yang lain pun kita tunggu.
Informasi-informasi baik itu masyarakat.
Maupun dari penyidik KPK.
Maupun dari penyidik yang lain.
Yang bekerja di lapangan.
Semuanya kita lakukan.
Semua.
Pak Argo Yuwono, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Sayang sekali tidak bisa hadir ke studio.
Dan hanya melalui sambungan telepon Mas Givari.
Semua progres katanya disampaikan ke KPK.
Apakah itu kemudian Mas Novel mendapatkan informasi itu?
Atau ini hanya apa? Pernyataan seperti apa yang tadi disampaikan?
Saya tidak tahu apakah KPK tidak menyampaikan ke Mas Novel.
Atau memang juga.
Hal lain gitu.
Karena memang Mas Novel sendiri tidak tahu.
Perkembangannya seperti apa.
Dan kami kuasa hukum juga tidak pernah diberitahu.
Perkembangannya seperti apa.
Dan pelibatan KPK kan baru-baru saja gitu.
Dan kami juga mengkritisi pelibatan KPK.
Dalam tim ini sejauh mana?
Karena ketika pemeriksaan di Singapura.
Ada Biro Hukum KPK juga di sana.
Dan kemudian dijanjikan misalnya untuk mendapatkan.
Video BAP dan kemudian rekaman BAP.
Tidak diberikan sepengetahuan saya gitu.
Ketika selesai pemeriksaan juga tidak diberikan.
Apakah ini penyidik KPK memang betul-betul di.
Dilibatkan secara aktif di dalam investigasi ini.
Dan kami juga mengkritisi sebenarnya.
Ya, boleh jumlahnya 166 gitu.
Itu sangat luar biasa menurut saya.
Karena penyidik KPK saja tidak sampai 100 gitu.
Dan tapi penyidik yang seperti apa?
Karena kami mengevaluasi ketika kemarin di Singapura.
Penyidik yang dikerahkan tidak tahu kasusnya.
Karena baru dirotasi terus kan.
Udah berapa kali pergantian.
Kemudian ada 38 CCTV yang sudah diperiksa.
Mungkin 38 CCTV.
Tapi berita yang saya baca.
Desember 2017 ada 100 CCTV.
Mungkin footage-nya 100 buah gitu kan.
Yang sudah diperiksa.
Tapi seminggu lalu kami
Ke lapangan ada beberapa rumah.
Yang ternyata tidak pernah dimintai CCTV.
tidak hanya dimintai cctv nya juga tidak ada
Dan mungkin justru.
misalnya yang seberangnya gitu nggak ada juga
Ya, ada beberapa rumah yang tidak dimintai CCTV-nya.
Dan kemudian kami menduga bahwa justru di sanalah kemudian.
Titik yang bisa terlihat.
jangan jelas mungkin
Contoh karena adanya motor si yang diduga pelaku jatuh di sana.
Tapi di CCTV di sekitar sana tidak diambil.
Nah, ini ada apa?
Ini kapan diceknya?
Minggu lalu kita cek.
Baru pekan lalu ya.
Kemudian sketsa misalnya.
Baru 2 bulan setelah peristiwa baru kemudian di sketsa.
Diminta saksinya untuk menggambarkan gitu.
Dan baru kemudian berapa bulan kemudian baru dikeluarkan sketsa.
Saya juga sering kali mengkritisi misalnya.
Pak Tito mempresentasikan sketsa yang pertama.
Di sana tertulis 11 Juni.
Berarti sebulan lebih tidak dirilis.
Dan Tempo jauh-jauh hari.
Beberapa bulan sebelumnya sudah merilis sketsa yang mirip.
Dan saksi mengatakan lebih mirip sketsanya Tempo.
Artinya sudah jelas di sini mungkin.
Memang kembali kepada pernyataan Anda itu jeruk makan jeruk.
ada ketidakpercayaan yang luar biasa
Ada kejanggalan, ketidakpercayaan.
Dan sangat clear Novel mengatakan bahwa ada jenderal yang terlibat.
Orang kuat di polisi yang terlibat.
Jadi sebaiknya memang untuk membantu kerja kepolisian itu sendiri.
Baiknya TGPF.
Tim gabungan pencari fakta.
Dan walaupun ada Komnas HAM yang membuat tim pemantauan berdasarkan paripurna.
TGPF kita masih dorong ke presiden untuk dibuat. Gitu.
Sudahkah ada respon dari istana?
Belum ada respon dari istana sama sekali.
Bahwa bahkan melalui pembantu-pembantunya juga tidak.
Belum ada respon sama sekali.
Jalur apa lagi yang ditempuh sekarang oleh Mas Novel?
Untuk mendorong TGPF mungkin.
Justru yang dialami oleh Mas Novel sekarang dia akan diperiksa oleh ombudsman.
Kemudian ada komisioner ombudsman mengatakan Novel tidak kooperatif.
BAP-nya hanya 2 lembar dan seterusnya.
Dan ini menjadi sangat aneh.
Seharusnya ombudsman mengevaluasi kinerja pelayanan publik seperti polisi dan lain-lain.
Itu yang dialami oleh Novel sendiri.
Dan juga kemarin ada laporan pencemaran nama baik terhadap Novel. Gitu.
Bahwa sekarang akhirnya Mas Novel merasa berjalan sendiri tetap seperti itu sekalipun sudah ada tim pemantauan ini?
Saya rasa Novel masih sangat percaya diri.
Dan dia masih bersemangat untuk kembali kerja di KPK dan mengungkap kasus-kasus korupsi.
Dan kami berharap mungkin bulan depan ada satu tahun, 11 April nanti ada satu tahun kasus penyerangan Novel.
Dan menurut kami itu juga jadi momentum.
Bagi Pak Presiden juga saya rasa untuk membuat TGPF saya rasa 1 tahun itu sudah cukup.
Dan undue delay adalah bentuk ketidakadilan.
Menunda keadilan adalah bentuk ketidakadilan.
Menunda proses peradilan, proses pemeriksaan ataupun keadilan itu juga sebuah bentuk ketidakadilan.
Jika Pak Jokowi menunda lagi ini proses pencarian keadilan, menurut saya Pak Jokowi menjadi turut serta menimbulkan ketidakadilan.
Oke, baik Mas Givari, terima kasih sudah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Salam untuk Mas Novel, tetap semangat. Terima kasih.
Dan kita jeda dulu.
Gerindra Provinsi Jawa Barat mendeklarasikan Prabowo Subianto sebagai calon Presiden Republik Indonesia di Pilpres 2019.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.